Krisis kemanusiaan masih terus terjadi di wilayah Gaza akibat serangan Israel setelah sebelumnya invasi masif terjadi di Rumah Sakit Al-Ahli.
Kini sejumlah rumah sakit terancam tidak dapat merawat pasien dengan efektif tanpa listrik dan pasokan obat yang menipis.
Melalui sambungan telepon bergabung bersama kami ada Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy di Gaza, Palestina.
Fikri, Assalamualaikum, selamat sore dari Jakarta.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang waktu Gaza.
Fikri, hati kami hancur melihat pemberitaan mengenai eskalasi krisis yang terjadi di Gaza.
Bagaimana Anda melihat secara langsung kondisi di Gaza saat ini?
Ya, sampai saat ini memang kondisi di Jalur Gaza sangat-sangat tidak kondusif.
Di mana pihak militer Israel masih terus menggempur ke seluruh jalur Gaza tanpa terkecuali.
Menggempur rumah sakit yang ada di jalur Gaza, salah satunya adalah Rumah Sakit Al-Ahli Arab Baptis.
Dan juga mereka juga menggempur sekolah-sekolahan yang saat itu memang menjadi titik mengungsi bagi warga.
Dan akibatnya sampai saat ini banyak korban yang berjatuhan sampai saat ini.
Dari Kementerian Kesehatan juga tercatat 6.000 lebih.
Orang meninggal dari pihak Gaza, di antaranya 2.700 anak-anak dan juga 1.500 lebih perempuan.
Dan 364 adalah orang lanjut usia.
Untuk angka korban luka-luka sudah mencapai 17.500 lebih.
Dan juga kami mendapatkan update dari Rumah Sakit Indonesia juga.
Lebih orang syahid yang dilarikan ke rumah sakit Indonesia.
Dan angka luka-luka sudah mencapai 2.500.
Dan 164 di antaranya masih mengalami rawat inap di Rumah Sakit Indonesia.
Baik, Fikri, hari ini, per hari ini, apakah Anda merasakan ada serangan udara yang cukup membuat banyak korban berjatuhan di sana?
Ya, baru saja memang beberapa hari lalu juga dari pihak keluarga ketua.
Kepala Rumah Sakit Indonesia juga saudaranya juga terkena serangan.
Akibatnya banyak dari keluarganya yang syahid dan juga luka-luka.
Dan juga baru juga tadi malam. Tadi malam Israel menargetkan rumah milik keluarga dari ketua kepala operasi di Rumah Sakit Indonesia.
Setidaknya keluarganya banyak yang menjadi syahid dan juga banyak.
Memang sampai saat ini pihak militer Israel sangat menargetkan banyak sekali masyarakat-masyarakat yang ada di jalur Gaza.
Dan juga sudah setidaknya 65 dari tenaga kesehatan juga meninggal.
Di antaranya juga dokter, perawat, dan juga para medis.
Dan setidaknya 25 ambulan sudah mengalami kerusakan akibat gempuran dari militer Israel.
Sebelum kita berbicara lebih lanjut lagi mengenai rumah sakit dengan krisis layanan medisnya.
Saya ingin tahu Fikri, ada berapa relawan Mercy saat ini yang membantu di sana?
Apakah memang terpusat hanya di Rumah Sakit Indonesia atau berpisah?
Kemudian bagaimana bertukar kabar satu dengan lainnya, Fikri?
Ya, memang saya dan juga dua relawan Mercy yang berstatus kewarganegaraan Indonesia masih dalam keadaan sehat.
Dan juga kami.
Masih mengamankan diri di sekitar di Wisma Dr. Jose Rizal yang masih satu dengan lingkungan dengan Rumah Sakit Indonesia.
Dan juga kami pada Senin 23 Oktober juga sudah, pada Selasa 24 Oktober, pada Kamis 19 Oktober.
Kamis 19 Oktober juga kami memberikan bantuan obat-obatan dan serta baju, alat medis dan juga 1.000 paket makan untuk para medis yang ada di Jalur Gaza.
Dan juga kami juga.
Sudah memberikan pada Selasa.
24 Oktober tahap.
Kedua, obat-obatan.
Namun pada hari itu memang pesawat jet tempur Israel menargetkan di kota Yarmouk yang ada di jalur Gaza bagian kota.
Sehingga memang saat itu kami tidak bisa mengambil semua obat-obatan yang diminta oleh rumah sakit.
Dan kami ingin melanjutkan di lain hari.
Dan juga sampai saat ini juga kami belum bisa mendapatkan pasokan solar.
Karena pasokan solar saat
Ini benar-benar langka dan juga sudah banyak yang tutup.
Dan pasokan solar ini memang sudah terputus dari semenjak awal perang oleh pihak Israel.
Sehingga memang pada hari Senin 23 Oktober.
Listrik di Rumah Sakit Indonesia mengalami pemadaman total sekitar 1 jam kurang lebih pada jam 3 dini hari.
Sehingga banyak dokter-dokter yang melakukan operasi tanpa adanya lampu atau penerangan.
Baik, Fikri, berbicara soal pemadaman listrik dan juga penghentian pasokan bahan bakar.
Kemudian tadi sebelumnya Anda menjelaskan ada krisis tenaga medis di sana.
Karena para dokter dan juga tenaga ahli, tenaga medis berjatuhan menjadi korban dalam serangan Israel.
Bagaimana kemudian warga Gaza mampu bertahan termasuk menyelamatkan para korban serangan, Fikri?
Ya, tentunya memang masyarakat Gaza.
Hanya bisa mempasrahkan diri karena saat ini situasi memang sangat-sangat mencekam.
Di mana sudah lebih 1 juta warga.
Hampir setengah populasi masyarakat Gaza yang sudah mengungsi ke tempat-tempat yang mereka anggap aman.
Seperti sekolah sekolahan dan juga rumah sakit rumah sakit termasuk Rumah Sakit Indonesia.
Juga Rumah Sakit Indonesia tercatat 1.500 sampai 2.000 orang yang mengungsi ke Rumah Sakit Indonesia.
Dan juga tentunya para medis juga mau tidak mau mereka bekerja 24 jam menangani korban-korban luka-luka.
Yang terus dilarikan ke rumah sakit rumah sakit.
Dan tentunya memang kondisi saat ini kami memang para dokter-dokter yang ada di jalur Gaza.
Mereka membutuhkan obat-obatan, mereka membutuhkan juga tenaga para medis dari luar.
Karena sampai saat ini tenaga medis benar-benar banyak yang kewalahan.
Baik, Fikri, mungkin bisa Anda gambarkan, berikan kami gambaran.
Ada pembatasan pasokan atau suplai makanan dan juga obat-obatan yang mungkin datang dari satu pintu menuju Gaza.
Kemudian dipersulit oleh pihak Israel.
Apa yang mereka konsumsi saat ini? Apa yang diberikan bantuan?
Apa yang bisa diberikan untuk kebutuhan makan mereka sehari hari, Fikri?
Ya, memang berita yang kami dapatkan juga.
Sudah ada sekitar 20 truk, yang membawa bantuan kemanusiaan yang diizinkan untuk masuk ke jalur Gaza.
Namun memang bantuan bantuan itu masih sangat kurang.
Belum cukup memenuhi kebutuhan-kebutuhan para medis yang ada di jalur Gaza.
Dan juga kebutuhan-kebutuhan tentunya untuk para warga yang saat ini mengalami krisis pangan.
Air bersih dan juga listrik.
Baik, Fikri, tetap jaga diri Anda di sana.
Sampaikan kami untuk rekan-rekan relawan Mercy, tetap bersabar.
Kita harapkan ada kebijakan luar biasa dari PBB untuk bisa melakukan gencatan senjata di Gaza.
Dengan serangan Israel yang bertubi-tubi di sana.
Terima kasih banyak Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy di Gaza, Palestina. Sama-sama. Dalam CNN Indonesia Connected hari ini.
terima kasih banyak fikri